Yang juga dijual eceran BBM, pemerintah akan mendigitalisasi lebih dari 5.000 stasiun pengisian bahan bakar umum di Indonesia.
Pemerintah menargetkan digitalisasi nozzle ini akan diterapkan pada akhir 2019.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral SDM menggandeng PT Telkom untuk melakukan digitalisasi nozzle.
Berdasarkan siaran pers Kementerian ESDM, digitalisasi nozzle di 5.518 SPBU dilakukan pemerintah demi mendata bahan bakar minyak jenis solar dan premium.
Agar lebih presisi dan mencegah adanya kecurangan yang dilakukan lembaga penyalur.
Sistem kerja digitalisasi akan mengonversi jumlah liter menjadi format elektronik.
Format akan dikirim ke satu pusat data.
Uji coba digitalisasi akan dilakukan di 10.
SPBU yang ada di Jakarta, Bekasi, Yogyakarta, Tol Purbalenyi, dan Tangerang Selatan.